Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sudah meresmikan jembatan penyeberangan orang yang berada di Senayan, Jakarta Selatan.
Jembatan yang dirancang unik kekinian ini mempunyai nilai seni dan menggunakan tata cahaya yang menambah keindahan kota.
Jembatan tersebut kerap dijadikan latar berfoto oleh warga.
Jika Anda melintasi Jalan Jenderal Sudirman, Senayan, Jakarta Selatan pada pukul 18 sampai 23.
Anda akan melihat jembatan penyeberangan orang atau JPO dengan tata cahaya yang berwarna-warni.
JPO yang sudah diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan itu dirancang unik, berbeda dengan desain JPO pada umumnya.
Karena memiliki nilai seni, jembatan ini dijadikan latar berfoto oleh warga.
Pada Kamis malam 7 Maret misalnya, JPO unik tersebut tampak sudah ramai dikunjungi warga yang hendak berfoto.
Seorang warga mengaku sedang melewati kawasan ini dan sudah mengetahui keberadaan JPO itu.
Sehingga menyempatkan diri untuk berfoto.
Selain itu, ada warga yang memang sengaja mengunjungi JPO ini untuk berfoto.
Lantaran sudah mengetahuinya dari media sosial dan televisi.
Udah niat dari kemarin-kemarin pengen foto-foto sama mereka-mereka.
Kenapa sih mau foto di tempat ini? Karena lagi hits banget. Jadi ya.

Banget, jadi kayak susah gitu, kayak ngantri padahal.
Warga berharap kebersihan JPO ini dijaga dan pemerintah setempat memperbanyak JPO seperti ini.
Selain indah, warga menyebut GPU ini nyaman bagi pejalan kaki.
Fakih Haitami, Jakarta.
Seperti apa keramaian di JPO Gelora Bung Karno yang kini menjadi lokasi spot foto di malam hari?
Sudah ada rekan saya Arman Helmi di kawasan Sudirman, Jakarta.
Selamat malam, Arman.
Kalau melihat di belakang Anda saat ini tuh kelihatannya seru banget ya.
Lampu-lampunya cantik banget, tapi mungkin bisa diceritakan lebih lanjut.
Dari perjalanan Anda malam ini, JPO yang lagi hits ini.
Selain ramai oleh pengunjung untuk foto-foto,
Kira-kira apa lagi sih kegiatan mereka?
Ya, selamat malam Fani Imaniar.
Kalau tadi Fani bertanya apa saja kegiatan yang ada di sini ya.
Tadi Fani saya sempat lihat banyak sekali adik-adik kita ya.
Para anak muda ya, yang darah mudanya sedang bergelora.
Berpacaran di sini sambil nyanyi mungkin ya.
Darah muda, darahnya para remaja.
Sayangnya saya sudah tidak remaja lagi, Van.
Tapi yang pasti malam hari ini di JPO kekinian yang ada di depan Gelora Bung Karno ini.
Dijadikan sebagai salah satu spot untuk foto-foto.
Ataupun juga mungkin memberi makan Instagram maupun sosial media daripada teman-teman ini.
Dengan melakukan foto selfie ataupun juga foto bersama teman-teman.
Saya juga nggak mau kalah.
Saya mau foto selfie dulu di sini ya, Fani ya.
Mumpung lagi di sini.
Nah, untuk lebih lanjut dan mengetahui seperti apakah sih keseruan di sini.
Saya akan coba cari informasi ataupun juga ngobrol-ngobrol dengan beberapa pengunjung.
Atau mungkin anak muda yang sedang bermalam mingguan.
Di JPU Kekinian. Halo, selamat malam.
ini sama teman teman aku teman teman nongkrong
Nah, saya lihat ini ada yang bawa kamera nih.
Memang niat banget buat foto di sini atau bagaimana?
Udah planning sih dari rumah gitu.
Pengen ke sini buat hunting aja sih, iseng sebenarnya.
Sebenarnya yang menarik menurut Wiwin dan teman-teman dari JPO kekinian ini apa sih?
Menurut aku sih view-nya ya.
View-nya di sini agak bagus sih kalau menurut aku.
Karena kan pembuatannya juga kan udah di planning sebelumnya gitu kan.
Jadi ya ini kalau menurut aku ini jadi best view sih untuk warga-warga Jakarta di sini gitu kalau menurut aku.
Apalagi kalangan anak muda gitu, milenial sekarang gitu kan.
Nah, ini kan saya lihat dari tadi banyak sekali teman-teman anak-anak muda yang juga datang dengan teman-temannya.
Dengan keluarga begitu kan.
Kita lihat banyak yang juga apa ya, ya pada malam mingguan di sini seperti itu.
Pasti siap lagi malam minggu ya, rame banget gitu kan.
Dan apa namanya, daripada kita
Ke tempat yang buat hura-hura, mending ke sini gitu kan.
Lebih buat jadi inspirasi juga mungkin gitu buat anak anak muda.
Atau kita bisa belajar foto juga kali ya gitu kan.
Atau gimana lagi, aku juga bingung juga. Baru pertama kali.
Baru pertama kali ke sini sebenarnya gitu.
Nah, sebagai warga ibu kota, bagaimana pendapat dan penilaian Wiwin terhadap JPO ini?
The best banget sih ini pembuatannya.
Pokoknya yang apa ya? Aduh, aku bingung ya.
Gak malu kalau di depan kamera.
Amazed banget pokoknya ya, bagus.
Yang pasti seru banget di sini.
Ya, yang pasti seru banget.
Pokoknya kita nggak usah malu jadi warga negara Indonesia.
Karena kita juga nggak kalah jauh dari negara-negara maju yang lainnya gitu.
Walaupun kita masih berkembang gitu.
Pokoknya harus bangga ya sebagai orang Jakarta. Pokoknya sama orang Jakarta.
Pokoknya. Karena ya apalagi kan sekarang lagi pilpres nih.
Nah, mungkin dengan presiden yang nanti bakal jadi, Jakarta tuh bakal lebih wah lagi gitu.
Dan bakal jadi destinasi yang dikunjungi oleh warga-warga luar gitu.
Jadi kita nggak usah mesti kita keluar negeri gitu.
Dan di sini juga banyak kok gitu. Kalau
Kalau nggak kita bisa nyari-nyari di internet gitu kan, bagus dong. Ya.
Thank you banget ya Wiwin ya, selamat bermalam minggu.
Ya, Fani juga di sini meskipun banyak banget anak-anak muda.
Ataupun juga pengunjung yang menikmati malam minggunya.
Tetap masalah keamanan juga ikut diperhatikan dan menjadi hal yang penting juga di sini.
Karena memang saking banyaknya warga, saking banyaknya pengunjung.
Tetap ini ada di sana bapak-bapak dari Satpol PP juga ikut memantau ya.
Ikut melihat dan juga ya tadi juga sempat ada beberapa anak muda yang datang.
Dengan membawa sepeda motor tidak menggunakan helm pengaman.
Dan sempat bergerombol di bawah, itu sempat ditegur.
Dan mungkin sudah pulang ke rumah masing-masing karena ya waktu sudah cukup larut malam.
Tapi yang pasti ini, Fani,
Kalau mungkin Fani dan keluarga atau mungkin pemirsa di sana tidak punya rencana atau bingung mau ke mana.
Menghabiskan malam minggu, bisa langsung datang ke tiga jembatan penyeberangan orang kekinian.
Yang pertama ada di depan Mall Ratu Plaza dekat Bundaran Senayan.
Kemudian saat ini di sini ada di Gelora Bung Karno dan juga di sebelah sana.
Ada di depan Polda Metro Jaya seperti itu.
Kalau Fani mungkin habis siaran mau jalan-jalan ke sini, saya masih tunggu, Van.
Oke, habis siaran saya akan meluncur ke sana ya.
Arman, ini ada satu pertanyaan lagi terkait dengan mungkin reviewnya dan juga tanggapannya Arman ya.
Terkait dengan JPO ini kira-kira.
Kalau dari reviewnya sendiri, apa ya fasilitas yang masih perlu ditambahkan atau masih perlu ditambahkan lagi?
Untuk menyempurnakan JPU ini agar tidak kalah dari negara-negara lain?
Betul Fani, berbicara soal fasilitas yang perlu ditambahkan.
Tadi saya juga sudah keliling melihat-lihat, ternyata di sini juga belum dilengkapi dengan yang namanya lift seperti itu.
Karena banyak sekali juga saya lihat tadi ada warga masyarakat yang sudah berusia ya lumayan lanjut.
Di atas 50 yang datang berkunjung bersama keluarga, mungkin dengan adanya lift ini akan mempermudah mereka untuk menjangkau ke bagian atas.
Itu yang pertama.
Jadi lift ini bukan hanya bagi para orang tua, juga bisa digunakan oleh teman-teman atau saudara-saudara kita kaum difabel.
Supaya ini mempermudah juga.
Dan yang kedua adalah toilet umum.
Karena di sini sedari tadi saya juga lihat ada beberapa warga yang bingung, celingak-celinguk mencari toilet umum.
Dan itu merupakan satu hal yang penting.
Juga, Fani. Oke, terima kasih Arwan atas informasinya di tengah JPO yang lagi hits banget di kalangan anak muda kekinian Kota Jakarta.